Kita harus menghormati proses hukum yang ada.
Ya. Yang jelas Kejaksaan Agung pasti profesional.
Dan terbuka terhadap semua yang berkaitan dengan kasus itu.
PLT-nya Pak Menko Polhukam.
PLT-nya Pak Menko Polhukam. PLT-nya Pak Menko Polhukam.
Kejaksaan Agung akan terbuka dan saya yakin bekerja profesional.